Satu-satunya penumpang selama jatuhnya pesawat Demonim Air PK-HVQ di Gunung Menuk Oksibil, Papua sudah dievakuasi dan tiba di Rumah Sakit Bhayangkara Jayapura.
Sedangkan 8 penumpang lain yang tewas masih di Oksibil dan belum dievakuasi.
Korban selamat jatuhnya pesawat Demonim Air tiba menggunakan mobil ambulans Dokes Polda Papua dan dikawal ketat aparat.
Jumaidi, anak berusia 12 tahun, langsung dievakuasi dari TKP menuju Rumah Sakit Bhayangkara Jayapura, Papua, yang didampingi dua anggota tim medis dari Rumah Sakit Umum Daerah Oksibil.
Sementara 8 korban meninggal lainnya masih berada di Oksibil, Kabupaten Pegunungan Bintang untuk dilaksanakan evakuasi lanjutan.
Ada patah tulang tertutup di lengan kanan.
Jadi kami sementara masih melakukan.
Diagnostik, melakukan CT scan, kemudian foto dari tulang belakangnya.
Karena kita lakukan pemeriksaan tadi raba, ada nyeri di tulang belakang di bagian perut ya.
Kemudian untuk memastikan lagi apakah ada perdarahan atau tidak walaupun minimal.
Namun secara umum pasien hemodinamiknya stabil.
Jadi hemodinamik stabil itu tidak ada perdarahan yang fatal yang mengancam jiwa.